Kementerian Pertanian menyalurkan bantuan senilai 10 miliar rupiah untuk mendukung petani di Pulau Madura.
Dalam kunjungan di Pamekasan kemarin, Menteri Pertanian juga mengaku optimistis bisa membangkitkan gairah petani milenial di pedesaan maupun pesantren.
Menteri Pertanian Amran Sulaiman Selasa siang bertemu dengan petani Semadura di Pamekasan.
Dalam kesempatan ini, Menteri Amran yang didampingi seluruh bupati di Madura memberikan bantuan senilai 10 miliar rupiah berupa benih komoditas pangan, hortikultura, sapi, kambing, ayam, dan mesin pertanian.
Menteri Amran meminta para bupati memperhatikan berbagai kendala terkait pertanian, utamanya untuk produktivitas lahan.
Kementerian Pertanian juga akan membangun sebanyak mungkin embung untuk pertanian sehingga sawah bisa dialiri air sepanjang musim.
Kementerian juga akan menggairahkan pertanian milenial di kalangan kelompok tani masyarakat maupun pesantren, di antaranya lewat pengoptimalan mesin canggih penunjang pertanian.
Kami mendorong petani milenial.
Sekarang ini sudah ada kurang lebih 400 sampai 500 ribu orang.
Mereka tertarik di sektor pertanian karena kita mentransformasi pertanian tradisional menjadi pertanian modern.
Sehingga petani-petani kita tertarik untuk turun ke sawah, pemuda-pemudi kita tertarik sektor pertanian.
Di akhir pertemuan, Menteri Amran mengingatkan agar perusahaan besar tidak lagi menaikkan harga pakan ternak karena harga jagung sudah turun.
Ahmad Zaini Zen, Pamekasan, Jawa Timur.